Rumah singgah Kadif Propam Polri Irjen Ferdy Sambo.
Di Komplek Polri Duren 3 Jakarta Selatan.
Kembali didatangi sejumlah anggota kepolisian.
Polres Metro Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Olah TKP itu menghadirkan sejumlah petugas Puslap.
Sebelumnya pada Selasa malam hingga Rabu dini hari.
Kabareskrim Polri, Komjen Pol Agus Andrianto.
Turun langsung melakukan olah TKP tertutup selama 5 jam.
Kematian Brigadir J memantik reaksi keluarganya.
Untuk menuntut keadilan lantaran menilai ada banyak kejanggalan.
Mulai dari adanya bekas luka sayatan dan memar.
Selain luka tembak pada jenazah almarhum.
Hingga keberadaan 3 telepon seluler milik Brigadir J yang belum diketahui.
Rabu malam, tim khusus yang dibentuk Kapolri untuk menyelidiki kasus ini.
Menggelar konferensi pers di Mabes Polri.
Ketua Tim Khusus sekaligus Irwasum Polri, Komjen Pol Agung Marioto.
Tak banyak memberikan informasi baru soal kasus tersebut.
Ia menjelaskan bahwa tim masih mendalami informasi awal yang tersedia.
Pendalaman terhadap olah TKP, kemudian juga pendalaman terhadap hasil otopsi, kemudian juga pendalaman terhadap saksi-saksi, dan mungkin juga akan menambah pemeriksaan terhadap saksi-saksi yang dimungkinkan akan dilakukan pemeriksaan untuk melengkapi dalam koridor hukum.
Seperti yang Bapak Kapolri sampaikan, kita lebih menekankan kepada scientific crime investigation.
Meski sebelumnya Kapolri menyebut bahwa tim khusus ini turut melibatkan pihak eksternal dari Kompolnas dan Komnas HAM, namun Komisioner Komnas HAM Beka Ulung Hapsara menegaskan.
Penyelidikan Komnas HAM pada kasus baku tembak yang melibatkan Brigadir J dan Bharada E bersifat independen, sehingga penyelidikan Komnas HAM dilakukan terpisah dari tim khusus bentukan Kapolri.
Komnas akan bekerja sendiri.
Begitu.
Akan bekerja sendiri tentu saja dengan SOP dan mekanisme yang ada di internal Komnas HAM.
Jadi kami bukan bagian dari tim khusus atau tim gabungan.
Selain membuka akses informasi terhadap masyarakat, Komnas HAM berharap hasil penyelidikan tim khusus bisa menjawab kejanggalan yang dirasakan masyarakat, khususnya keluarga almarhum Brigadir J.
Tim Liputan CNN Indonesia.